Dalam acara APEC Business Advisory Council, Presiden Joko Widodo memamerkan Undang-Undang Cipta Kerja dengan mengundang investor untuk memanfaatkan peluang dari Omnibus Law yang telah disahkan pemerintah tersebut.
Presiden meyakinkan investor untuk berinvestasi dan merasakan efek positif dari Undang-Undang Cipta Kerja.
Pernyataan ini muncul dalam video singkat di kanal YouTube akun resmi Sekretariat Presiden Republik Indonesia yang dirilis Kamis siang.
Dalam video berdurasi 6 menit 3 detik tersebut, Presiden Jokowi menjelaskan peluang dan kesempatan di tengah pandemi terbuka luas.
Ia menilai hal itu juga sebagai momentum reformasi struktural yang luar biasa.
Menurut Jokowi, Indonesia telah mengesahkan Undang-Undang Cipta Kerja untuk menyederhanakan regulasi secara besar-besaran.
Hal ini bertujuan menciptakan dampak iklim berusaha dan investasi yang berkualitas bagi pelaku usaha termasuk UMKM.
Kepala negara mengundang para CEO.
Dan pelaku usaha di kawasan Asia Pasifik untuk merasakan dampak positif dari berbagai potensi serta insentif dari kebijakan ekonomi yang dikeluarkan Indonesia di tengah pandemi ini.
Kami membenahi regulasi yang ada, membenahi birokrasi yang ada.
Agar dapat bergerak cepat melalui masa-masa yang sulit ini.
Sehingga siap membuka pintu seluas-luasnya bagi bisnismen.
Dan bagi investor dengan cara-cara baru.